Kita beralih ke Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengaku heran.
Melihat rumah warga yang lokasinya berada di sisi Kali Krukut.
Padahal menurut Ahok, seharusnya ada jarak tertentu.
Antara Kali Krukut dengan pemukiman warga.
Banjir di wilayah Kemang, Jakarta Selatan.
Mengakibatkan ruas jalan dan permukiman warga terendam.
Hingga ketinggian 2 meter pada Sabtu sore hingga Minggu pagi.
Menurut Ahok, banjir tersebut diakibatkan keberadaan rumah warga.
Di sekitar Kali Krukut.
Masih menurut Ahok, Pemprov DKI Jakarta pernah bermaksud
Untuk membeli lahan di Kemang untuk resapan, namun gagal. Jadi yang jebol bukannya apa?
seolah olah kita paksa tutup rumah warga itu
Ini banyak sekali orang membuat rumah tidak persis pinggiran sungai. Solusi awal kita paksa tutup rumah orang itu. Kita datang.